Dan untuk mengetahui situasi terkini arus mudik jelang Idul Fitri di jalur selatan, tepatnya di Nagreg, Jawa Barat, sudah ada koresponden CNN Indonesia Arman Helmi.
Ya, selamat malam Arman. Bagaimana, seperti apa kondisi arus mudik kali ini?
Joy dan juga pemirsa di rumah, dapat kami informasikan bahwa saat ini kondisi lalu lintas di wilayah Cagak Nagreg.
Masih terpantau ramai lancar, tapi beberapa saat yang lalu sempat terjadi, sempat sepi maksud kami, karena memang banyak para pemudik ataupun juga para pengendara yang beristirahat sebentar atau mampir di tempat makan untuk berbuka puasa.
Namun saat ini terlihat kendaraan sudah mulai kembali ramai lancar, baik yang menuju ke Garut maupun menuju ke Tasikmalaya.
Namun kami dapat menginformasikan bahwa tadi sore, Joy, sekitar pukul 3.
Sampai dengan pukul 5 sore sempat terjadi kepadatan atau kemacetan lalu lintas di jalur Nagreg.
Karena memang hari ini sudah memasuki puncak arus mudik.
Untuk mengatasi atau mengurai kemacetan dan mengurai padatnya jumlah kendaraan yang akan melakukan perjalanan mudik.
Aparat kepolisian sudah memperlakukan sistem buka tutup jalur.
Dan kendaraan awalnya hanya bisa melewati satu jalur untuk menuju ke Tasik.
Dan sekitar pukul 17 atau pukul 5 sore tadi.
Polisi sudah membuka kembali sehingga para pemudik bisa melewati jalur Garut atau melewati arah Garut ataupun ke Tasikmalaya.
Dan menjadi salah satu titik macet, Joy, ataupun juga titik rawan kemacetan di wilayah selatan, di jalur selatan adalah Pasar Limbangan atau Limbangan Barat.
Di mana di sini terjadi antrean kendaraan di Pasar Limbangan bahkan bisa mencapai 8 km.
Namun kemacetan ini bisa diuraikan oleh pihak kepolisian.
Karena memang ada beberapa aparat kepolisian yang berjaga-jaga di sana dan mereka juga melakukan kontrol rekayasa lalu lintas.
Dengan memperlakukan sistem satu arah dari normalnya dua arah menjadi satu arah.
Dan dapat kami informasikan juga, Joy, bahwa tadi sore sekitar pukul 14.30 waktu Indonesia Barat,
Sempat terjadi kecelakaan tunggal yang dialami oleh bus Merdeka jurusan Merak Pangandaran.
Di mana Bus Merdeka berpenumpang 40 orang ini.
Menabrak pohon di kanan jalan.
Pada saat bus Merdeka berada di turunan jalur Nagreg yang sedang dipenuhi oleh kendaraan yang sedang antre.
Tiba-tiba sopir bus membuang setir ke arah kanan dan menabrak pohon di sebelah kanan jalan.
Dan menurut kenek bus sendiri bahwa tiba-tiba rem bus sempat tidak berfungsi dan ya sempat blong beberapa saat.
Dan itulah sebabnya sopir tiba-tiba membanting setir ke arah kanan.
Pada saat kejadian,
Setelah kejadian, kaki sopir bus Merdeka sempat terjepit, namun berhasil dipindahkan dan dilarikan ke puskesmas.
Sementara 40 orang penumpang dikabarkan selamat.
Kemudian bus Merak ini berangkat dari Merak pada hari Sabtu pagi.
Kemudian mereka sempat beristirahat di Purwakarta dan kemudian melanjutkan perjalanan menuju ke Pangandaran.
Dan ya, untuk kesiapan pos kesehatan sendiri memang sudah tersedia beberapa pos kesehatan di berdampingan dengan pos.
Pemantau yang didirikan oleh aparat kepolisian sehingga para pemudik bisa memanfaatkan pos pemantau dan pos kesehatan untuk beristirahat atau memeriksakan kendaraan ataupun kesehatannya.
Kita kembali ke studio bersama Joy.
Ya, Arman Helmi, terima kasih atas laporan Anda langsung dari Nagreg.
Demikian update Go Mudik CNN Indonesia kali ini.
Ikuti terus informasi terkini seputar mudik di program Go Mudik berikutnya 1 jam mendatang.
Jika Anda ingin mendapatkan update secara real time, Anda bisa mengunduh
Aplikasi GoMudik di Google Play Store.
Saya Joyce Dewi, sampai jumpa.